Buaya muara bernama Mary yang memakan manusia akhirnya dievakuasi.
Buaya sepanjang 4 meter dengan berat hampir 1 ton itu ditandu dengan papan oleh 25 orang.
Suasana tegang terasa saat proses evakuasi Mary, sang buaya pemakan manusia, akan dilakukan.
Beberapa kali buaya mengamuk karena mulutnya diikat.
Namun berkat usaha keras tim gabungan BKSDA Sulut, Tasikosi Wildlife Rescue Center, TNI Polri,
Pemerintah setempat dan warga, akhirnya sang buaya menyerah.
Setelah itu buaya diikat di atas papan dan selanjutnya diangkut beramai-ramai.
Dari kandang buaya menuju mobil bak terbuka.
Buaya tersebut akan dibawa ke penangkaran Tasikoki, Minahasa Utara.
Buaya ini jenisnya buaya muara, jadi salah satu juga buaya yang dilindungi di Indonesia.
Jadi untuk hewan-hewan yang dilindungi, itu termasuk buaya ini, itu dilarang untuk dipelihara, dimiliki ataupun diperjualbelikan.
Mary dipelihara dari kecil sejak 18 tahun lalu oleh seorang warga bernama Desi Tuwo.
Namun, Desi akhirnya tewas diterkam Mary.
Jenazahnya ditemukan terapung di kandang buaya dengan kondisi mengenaskan.
Kasus ini masih diselidiki Polres Tomohon yang dibantu tim Polda Sulut.
Polisi masih menunggu hasil otopsi mendiang Desi dari Rumah Sakit Kandou Manado.